Sakit hati saya tidak akan hilang sampai kapan pun, Kemet.
Sakit hati saya masih membekas.
Dulu, setiap hari saya selalu mencuri-curi waktu untuk bertemu kamu.
Di sini, di danau ini.
Ceng, denger ya.
Nanti saya kalau jadi ketua RT.
Waduh, sudah pasti saya incar.
Kamu.
Saya siksa kamu tiap hari, Ceng.
Apalagi kalau jadi ketua RW.
Waduh, lebih-lebih lagi.
Saya akan siapkan satu hansip khusus.
Terus kamu gaji hansipnya dari iuran warga?
Udah pasti dong.
Udah pasti begitu.
Terserah saya mau ngapain.
Ya nggak bisa begitu.
Itu namanya menyalahgunakan jabatan.
Gak boleh menggunakan jabatan itu untuk kepentingan pribadi.
Namanya juga pejabat.
Memang harus begitu.
Pokoknya saya ngincer kamu, Ceng.
Đây đây đây.
Gak usah disuruh rem harusnya, Kum.
Muka kamu bahagia sekali, Dang.
Oh, udah pasti.
Kum, kita ke ATM yuk.
Nanti siang saja, Doi, jam segini ramai.
Pak RT Pedut silakan.
Alhamdulillah kamu akhirnya datang.
Kang Sobri ke mana aja?
Padahal nanti malam itu sudah pemilihan ketua RT.
Iya, sebelumnya saya minta maaf, Pak.
Saya lagi sibuk ngurus pernikahan saya.
Memangnya siapa calonnya?
Ada, namanya Dede.
Orang Cidahu, Sukabumi.
Dulu teh tetangga saya di desa Cibarengkok.
Alhamdulillah kalau kamu ada calonnya ya.
Saya doakan semoga lancar ya.
Nih, nanti kamu urus ya buat nanti malam.
Saya lanjutkan lagi ya.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Salam.
kamu serius mau menikah sama dede

Kalian mau tinggal di mana?
Kalian tidak boleh tinggal di sini.
Masa istri di rumah, sementara suami tunggang langgang kerja.
Kamu menyalahi norma-norma budaya Ciraos.
Hanya satu yang bisa membuat Sobri tidak bisa menikahi Dede.
Saya menikahi Eros.
Tapi itu tidak mungkin.
Sakit hati saya tidak akan hilang sampai kapan pun, Kemet.
Sakit hati saya masih membekas.
Dulu setiap hari saya selalu mencuri curi waktu untuk bertemu kamu.
Di danau ini.
Kita duduk di kursi ini.
Tapi kamu mengkhianati saya.
R, saya tidak pernah berkhianat, R.
Kamu selingkuh, Kemi.
Dengan perempuan yang dari Cimacan.
Tepat 2 hari sebelum kita menikah.
Saya tidak pernah berselingkuh, Er.
Kamu ketangkap warga sedang berduaan, Kemi.
Nikah dengan Kemet.
Mama pakai sayur?
Rupiah teh menguat lagi.
Katembong ti kajauhan.
Neng Dedeh nu nyandak rantang.
Omat omat tong diheureyan.
Nyi Dedeh nu nyandak rantang.
Nyandak rantang rek nganteran.
Kang Bos.
Dede, Kang Bos.
Dedeh teh mau nikah sama Kang Bos Brai.
Katembong ti kajauhan.
Inilah salah satu nikmat kita punya keluarga.
Kan sekarang teh istri saya sudah ada di sini.
Nanti setelah kita kerja.
Kita buka, makan berdua.
Terima kasih, Pak Saum.
Aduh, subhanallah, subhanallah.